Kapolrestabes Semarang, Komisaris Besar Polisi Irwan Anwar di Semarang, Jawa Tengah. Halo, selamat malam Pak Irwan. Ya, selamat malam. Ya Pak Irwan, fakta-fakta apa saja yang sudah diungkap oleh penyidik pada kasus penembakan ini?
Ya baik, pada kesempatan ini kami akan menjelaskan bahwa pasca kejadian penembakan.
Yang terjadi di Jalan Cemara, Banyumanik, Semarang.
Itu kemudian kita langsung membentuk tim gabungan.
Antara TNI dan Polri, antara Polda Jawa Tengah dan Kodam 4 Diponegoro.
Dengan asumsi bahwa korban dalam ini adalah keluarga besar TNI.
Sehingga kami mendapatkan support penuh dari teman-teman dari TNI.
Langkah-langkah kemudian yang kita lakukan adalah melaksanakan olah TKP di tempat kejadian.
Kemudian mengumpulkan bukti-bukti yang kami anggap penting.
Untuk mengungkap kasus ini.
Misalnya CCTV yang ada di sekitar TKP.
Kemudian yang ada di sepanjang jalan yang dilalui oleh.
Kemudian sepanjang jalan yang diduga menjadi rute atau jalan yang digunakan oleh kelompok pelaku.
Alhamdulillah, berdasarkan pengolahan TKP yang maksimal.
Hari ini di hari kelima sudah berhasil mengamankan kendaraan yang digunakan oleh pelaku.
Walaupun kendaraan yang digunakan ini sudah dirubah warnanya.
Yang awalnya berwarna hijau muda, kemudian dirubah menjadi warna toska.
Kemudian perkembangan lain yang didapatkan oleh tim gabungan.
Sampai dengan sore ini kita sudah berhasil mengamankan satu pelaku.
Yang bertugas sebagai eksekutor.
Yang mengeksekusi, menembak langsung korban ketika terjadi penembakan di TKP.
Iya, Pak Anwar, dari pelaku yang sudah
Terduga pelaku yang sudah ditangkap.
Apakah penyidik sudah menggali informasi dan apa motif dari penyerangan ini?

kita sudah bisa menyimpulkan dan menentukan motif
Terkait dengan motif, sudah sejak hari keempat kita sudah bisa menyimpulkan dan menentukan motif.
Dari kejadian ini.
Kemudian kemarin juga kita sudah menyampaikan bahwa tim gabungan sudah bisa menyimpulkan.
Kira-kira bagaimana pelaku ini beraksi melalui modus-modus kejahatan yang dilakukan.
Kemudian kemarin juga kita sudah bisa menyimpulkan.
Mengidentifikasi pelaku-pelaku yang terlibat.
Dan alhamdulillah di hari kelima ini pelaku sudah berhasil kita tangkap.
Kemudian secara detail.
Pelaku, motifnya apa, nanti secara gamblang dan jelas akan kami sampaikan pada kesempatan berikutnya.
Pak Anwar, mengenai profiling dari terduga pelaku,
Apakah sudah dilakukan oleh penyidik?
Dan apakah ini dilakukan pertama kali atau aksi ini sudah dilakukan beberapa kali?
Terkait dengan tersangka eksekutor ini.
Dari riwayat kejahatan yang kita punyai.
Dia merupakan residivis kejahatan kekerasan.
Jadi punya sejarah dalam dunia kriminal.
Dan tentunya berdasarkan catatan ini, proses penangkapan terhadap pelaku.
Kemudian kami tekankan kepada tim gabungan untuk berhati hati.
Apalagi kami ketahui bahwa yang bersangkutan pada saat melakukan kejahatan.
Itu dilengkapi dengan senjata api.
Pak Irwan, ini hari ini Kepala Penerangan Kodam Kapendam 4 Diponegoro menyebut bahwa
Suami korban ini Kopral II Muslimin dari Arhanud Semarang.
Diduga terlibat dalam aksi penembakan istrinya sendiri.
Apakah bukti-bukti mendukung dugaan itu?
Terkait dengan dugaan keterlibatan dari suami korban.
kita sudah membagi tugas dari kepala penerangan kodam kapendam
Membagi tugas dan peran dengan tim gabungan.
Kebetulan di samping saya juga ada Dandim Kota Besar Semarang.
Dan terhadap yang bersangkutan, tim juga terus melakukan pencarian dan pengejaran.
Jika ada bahwa dugaan itu benar.
Jika ada tindakan anggota TNI yang dinilai memenuhi unsur pidana.
Seperti apa nanti untuk tahap penyidikan dan juga penuntutannya, Pak Anwar?
Terkait dengan hal tersebut,
Masing-masing kan sudah ada prosedur, ada ketentuan yang mengatur.
Tentu tim gabungan ini akan bekerja sesuai dengan koridor tugas masing-masing.
Dan pada kesempatan ini juga kami mengimbau para pelaku yang belum tertangkap.
Termasuk juga suami korban.
Agar mungkin segera secepatnya menyerahkan diri kepada tim gabungan.
Untuk dilakukan proses hukum.
Lebih lanjut. Demikian, Pak.
Baik, terima kasih Komisaris Besar Polisi Irwan Anwar, Kapolrestabes Semarang.
Sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.